Halo, selamat malam. Sorot pemberitaan media pekan ini kembali tertuju pada Komisi Pemberantasan Korupsi yang telah punya susunan pimpinan yang baru.
Dan yang perdana nih, KPK resmi punya Dewan Pengawas. Ini yang menjadi pro kontra dalam beberapa bulan terakhir.
Komposisi nakoda KPK jilid 5 ini pun dikhawatirkan bisa memangkas kekuatan KPK dalam memerangi korupsi.
Itu kata banyak sekali aktivis anti korupsi.
Selain soal KPK, media massa nasional pekan ini juga cukup disibukan oleh gaduh perdebatan ekspor bibit lobster dan agenda pemakzulan Presiden Donald Trump.
Bersama saya Budi Adiputro, kita akan ulas secara mendalam dari kacamata para jurnalis senior dalam Editorial View di Layar Demokrasi.
Oke, kita akan membahas beberapa topik hangat.
Pekan ini bersama dua orang jurnalis senior yang sudah hadir di studio pada malam hari ini.
Yang pertama saya perkenalkan ada Bang Abdul Kohar, Direktur Pemberitaan dari Medcom ID.
Terima kasih Bang Kohar sudah datang.
Kemudian ada ini senior lama, udah lama gak ke sini.
Ada Mas Budiarto Sambasi, jurnalis senior.
Terima kasih Mas Bas sudah datang.
Ini kita ada beberapa topik hangat pekan ini yang akan kita ulas, akan kita kulik-kulik.
Kita beberapa yang paling gres adalah mengenai nakoda baru di KPK nih Bang Kohar dan juga Mas Bas ini.
Ada beberapa informasi pengantar dulu. Presiden Jokowi telah melantik 5 orang Dewan Pengawas KPK di Istana Kepresidenan Jumat pagi.
Menurut Presiden, nama kelima dewan tersebut dipilih karena kemampuan dan integritas dalam bidang hukum, rekam jejak yang baik, dan juga bijaksana.
Jokowi yakin kombinasi kelima dewan ini dapat membantu KPK bekerja dengan maksimal.
Sudah saya sampaikan, yang kita pilih ini adalah beliau-beliau memang yang orang-orang baik.
Beliau adalah orang-orang baik, memiliki kapabilitas, memiliki integritas, memiliki kapasitas dalam hal-hal yang berkaitan dengan wilayah hukum.
Memang ini kita pilih dari sudut-sudut yang berbeda-beda.
Ada yang mantan hakim, ada yang hakim aktif.
Ada yang juga dari mantan KPK, ada yang juga dari akademisi, ada yang Mahkamah Konstitusi.
Sebuah kombinasi yang sangat baik sehingga bisa memberikan fungsi, terutama fungsi kontrol dan pengawasan terhadap komisioner KPK.
Saya kira ini akan bekerja sama dengan baik dengan komisioner.
Hitungan kita itu.
Sementara itu Wakil Presiden Kiai Haji Maruf Amin menaruh harapan besar kepada lima pimpinan KPK yang baru dilantik.
Agar pemberantasan korupsi di Indonesia dapat dilakukan lebih intensif.
Ia juga menekankan bahwa fungsi pencegahan harus diutamakan oleh KPK agar tidak ada celah untuk melakukan praktik korupsi.
Menuju ke Saya kira kita harapkan bahwa penanganan korupsi itu.
Lebih intensif, tapi lebih pada upaya pencegahannya.
Ya, bukan pada penindakannya.
Sebab mekanismenya supaya yang bisa menimbulkan kesempatan terjadi korupsi itu yang harus dicegah.
Nah, itu yang kita harapkan pimpinan KPK sekarang itu.
Arahnya lebih ke sana. Sehingga kalau sudah terjadi kan kerugian negara itu menjadi.
Kadang-kadang juga tidak mudah untuk dikembalikannya.
Jadi dicegah itu sehingga tidak terjadi kerugian.
Oke, apa yang menarik dari keputusan Presiden memilih 5 orang Dewan Pengawas?
Yang katanya menjadi obat pelipur lara nih dari ramenya persoalan KPK ini.
Kita akan bahas itu usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Oke, menjadi orang ketiga di antara kita ada Mas Arief Zulkifli.
Kepala Pemberitaan Korporat Tempo Media.
Terima kasih Mas Arief sudah datang agak telat hari ini karena macet katanya.
Oke, mungkin karena Anda telat itu presiden memutuskan untuk pindah ibu kota 5 tahun lagi ya.
Tapi kita bicara mengenai susunan baru nakoda KPK.
Kalau pimpinan KPK yang baru kita udah bolak-balik bahas itu.
Yang surprise adalah Dewan Pengawas KPK.
Saya mau minta catatan ke Bang Kohar dulu secara makro.
Apa yang Anda lihat dari Dewan Pengawas KPK ini?
Beberapa nama predictable karena sudah di endorse sebelumnya kan.
Sudah di announce oleh Pak Jokowi seperti kayak Albertina Ho, kemudian Artijo Alkostar.
Dua nama itu sudah di announce oleh Pak Jokowi sebelumnya.
Tetapi kan persoalannya kan apakah mereka berdua itu mau atau tidak, dan ternyata mau kan.
Dan beberapa nama misalnya ada nama yang Pak Taufikur Rahman.
Yang disebut-sebut ternyata tidak ada.
Malah tiba-tiba muncul Tumpak Hatorangan Pagabean misalnya.
Dan Samsudin Haris.
Sempat ada Taufikur Rahman Ruki katanya ya.
Ya, itu kan artinya beberapa memang nama kejutan.
Tetapi yang paling penting adalah kita menunggu kiprah mereka.
Meskipun sebetulnya secara teknis nanti akan banyak persoalan ya.
Dalam hal teknis ya, apakah para anggota dewas itu nanti bisa menggunakan kewenangannya.
Sebagaimana yang diberikan oleh undang-undang atau nanti secara teknis akan kesulitan.
Ini problem lagi, tetapi paling tidak sebagai obat. Ya.
Obat anti kepercayaan yang kemarin itu.
Pelipur lara ya.
Pelipur lara itu dari segi integritas kita melihat person-person yang disebut ini selama ini menjanjikan lah rekam jejaknya.
Oke, dari itu kata Bang Kohar cukup apa namanya menjadi obat yang membuat civil society agak lebih tenang gitu.
Mungkin nggak terlalu rame.
Tapi kita coba ulas satu persatu.
Bagaimana dan siapa orang-orang yang menjadi dewan pengawas KPK pilihan Presiden Jokowi?
Karena ini pilihan Jokowi tanpa ada campur tangan ketua fraksi, ketua pimpinan partai.
Oke, ini boleh ditampilkan nggak supaya kita bisa ini ya kelihatan ya di C ya atau di A.
Oke, plasmanya rusak. Kita lihat di sini aja.
Profil Dewan Pengawas KPK ini Albertina Ho.
Saya mau minta pendapatnya nih, Mas Azul.
Kita bahas satu-satu dulu ya. Albertina Ho gimana?
Gini ya, saya kalau lihat satu-satu.
Albertina Ho ini.
Salah satu hakim yang baik.
Kami pernah memilih dia sebagai hakim pilihan Tempo.
Memang orang yang punya integritas, sederhana.
Saya ingat betul ketika kita liputan itu rumah dinasnya itu tanpa furniture.
Tanpa furniture, karena dia nggak mau ada orang masukin furniture itu dia nggak mau.
Tapi buat saya sebetulnya, Budi, tidak lagi relevan membicara tentang siapa siapa.
Karena ini adalah sofa dan karpet baru.
Sebuah rumah yang sudah terlanjur rusak gitu.
Jadi ya ini memang gimmick gitu ya.
Ini bukan pelipur lara.
Seberapa ini menjadi pelipur lara?
Ya ini akan membuat rumah itu tampak cantik gitu.
Tapi sebetulnya esensinya rumah itu sudah rusak.
Karena yang rusak bukan lagi perabotnya, tapi fondasi dan tiang-tiangnya begitu.
Jadi buat saya tidak relevan.
Kenapa tidak relevan?
Satu, dewan pengawas itu tidak punya hak eksekusi. Gitu.
Jadi dia itu adalah pihak yang dilaporkan atau dimintai izin oleh.
Pimpinan KPK ketika mereka harus menyadap, menetapkan sprindik, sprintlead dan sebagainya gitu.
Tapi kalau dia mau keluarkan surat dia nggak bisa.
Dia bukan eksekutor di sini.
Jadi dia pasif sifatnya, begitu.
Nah, ini menjadi menarik kalau komisionernya adalah komisioner yang progresif, gitu ya.
Saya kejar ini, saya kejar itu, lalu minta izin kepada orang-orang yang prominent yang kita sebut lima tadi.
Tapi kalau pimpinan KPK-nya, komisionernya tidak progresif, seperti apa yang dikatakan banyak pengamat.
Dan aktivis anti korupsi.
Bahwa ini adalah wujud paling buruk dari pimpinan KPK yang pernah ada.
Ya kita tidak bisa berharap apa-apa.
Dari dewan pengawas?
Dewan Pengawas bisa nggak menginjeksi vitamin atau daya tahan tubuh yang lebih baik supaya tubuh KPK jadi lebih baik?
Kalau dia sekedar omong-omong di ruang makan barangkali mungkin gitu ya.
Tapi secara organisasi dia tidak punya perangkat eksekusi.
Dia menunggu.
oke nanti kita akan lihat
Kita akan bicara mengenai tugas fungsi Dewas KPK yang baru.
Tapi Anda punya catatan nggak tentang lima lima orang ini?
Ada yang menurut Anda kayaknya kurang layak atau betul-betul.
Empat dari lima itu kita kenal baik ya.
Paling nggak saya ya kenal baik.
Itu Pak Artijo, ada Ibu Albertina Ho, ada Mas Samsudin Haris.
Semua orang-orang yang punya track record.
Saya bayangkan kalau mau berpikir sedikit positif, mereka masuk sebagai ikhtiar terakhir untuk memperbaiki KPK yang rumahnya sudah terlanjur rusak gitu.
Tapi kalau dilihat dari perspektif yang lain, barangkali naif juga ngelihat bahwa ini adalah ikhtiar terakhir.
Tidak ada lagi ikhtiar buat saya.
Tidak ada lagi ikhtiar karena bangunannya sendiri sudah terlanjur rusak.
Kalau kata Anda empat orang baik, satu orang.
Enggak, saya tidak bilang.
Tadi saya bilang saya empat mengenal baik.
Kenal mengenal baik ya, bukan orang yang baik.
Oke, Mas Bas ada catatan nggak mengenai dewan pengawas ini?
Dan memang tadi kalau Budi mengatakan sendiri apakah ini pelipur lara, saya kira belum.
Keadaan memang sudah rusak dan dari awal memang sudah kisruh.
Sekarang yang terjadi adalah perang dingin antara aktivis anti korupsi melawan rezim yang dari awal sudah melakukan revisi undang-undang KPK.
Jadi memang kita sekarang skeptis ya.
Bagaimana memperbaiki, saya kira harusnya ada secerca harapan lah.
Kita jangan sinis dulu terhadap kelima orang ini.
saya kira beri wajar
Beri waktu kepada mereka untuk membuktikan dan juga kepada pimpinan KPK Jilid 5.
Tapi apa sih yang ada di back mind-nya presiden, Bang Kohar, kalau Anda lihat kenapa memilih 5 orang yang semuanya kalau kita lihat media Twitter nggak ada yang punya celah terlalu, nggak ada yang nyelak lah gitu bahasanya.
Ya karena memang kredibilitas person-person tokoh ini kan sudah rekam jejaknya kan sudah dijamin.
Kalau tadi dibilang misalnya Albertina Ho sangat sederhana, siapa yang nggak tahu arti Joel Kostar gitu.
Bahkan sub familinya sendiri untuk mendapatkan nilai yang kira-kira harus lulus gitu kan, dosennya Pak Artijo nggak dapat itu, nggak bisa.
Artinya secara person kita semua tahu bahwa orang orang yang dipilih ini adalah ada jaminan dari segi rekam jejak.
Tetapi memang problemnya adalah seperti yang saya katakan.
Apakah jaminan rekam jejak ini kemudian ketika dia diterapkan di dalam posisi yang sekarang, dia punya daya dorong apa tidak?
Karena dia hanya misalnya dimintai untuk apakah ini nanti perlu izin sadap atau tidak dan seterusnya.
Tetapi paling tidak saya tadi mengatakan skeptis iya, tetapi kita patut juga untuk memberikan kesempatan.
Ada yang barangkali bisa berubah, sama seperti ketika Antasari Azhar misalnya, dulu terpilih.
Semua nada meragukan, skeptis.
Tetapi dalam waktu singkat dia bisa memberikan kejutan-kejutan.
Kepada publik yang akhirnya mengembalikan kepercayaan.
Nah, sekarang bola ada di tangan pimpinan KPK yang baru.
Semua orang juga skeptis kira-kira, sama skeptisnya dengan ketika Antasari terpilih.
Nah, apakah ada Firly Bahuri akan membuat kejutan-kejutan?
Nah, seperti apa? Nah, nanti tinggal dibuktikan saja.
Paling tidak dia sudah ada tim pengawas yang akan mengawasi.
Dan yang ini punya rekam jejak moral dan integritas yang cukup baik di mata publik ya Bang Kohar.
Meskipun secara person memang ya kita bisa mengharapkan itu.
Tapi sistem seperti tadi dikatakan barangkali disebut sebagai sistem yang rusak.
Begini Bud, kalau pikirannya adalah menghadirkan orang baik ya, terus kita ngerasa bahwa KPK menjadi oke-oke saja dengan masuknya ini.
Saya mau balik aja deh logikanya.
Kalau begitu kenapa nggak orang semacam lima orang ini? Jadi pimpinan KPK?
jadi pimpinan kpk
KPK. Kenapa nggak itu dulu yang itu kan nggak, itu kan tidak terjadi.
kita lihat dalam prosesnya begitu
Wewenangnya berbeda.
Sama kayak kalau Ahok kenapa nggak dianggap baik, kenapa nggak jadi dirut Pertamina aja misalnya gitu kan?
Waktu dulu pansel, kenapa nggak kita lihat pansel itu apa prosesnya ya, kita lihat pansel.
Lalu kemudian presiden memilih, lalu dibawa ke DPR.
Semua yang muncul adalah nama-nama yang problematik gitu.
Saya tidak mengatakan punya track record.
Presiden punya kontribusi nggak di problematika nama-nama yang punya masalah ini?
Ya presiden kan punya hak untuk menerima atau tidak menerima hasil pansel.
Itu kan clear sekali.
Bikin yang baru bisa.
Tapi kan masalah gini, aktivis anti korupsi sempat skeptis sejak undang-undang yang baru itu diketok gitu bahwa Dewan Pengawas akan menjadi matahari kedua di KPK.
Karena fungsinya yang kuat mungkin akan menjadi rem dalam upaya penindakan dan macam-macam.
Sambil kita lihat, sambil kita tunggu, apakah kita punya materi apa sih sebenarnya tugas dan fungsi dewan pengawas.
Tugas dan fungsi Dewan Pengawas.
Lihat sini, Pak.
Dewan Pengawas terdiri dari satu ketua dan 4 anggota.
Berdasarkan pasal 37B, Dewan Pengawas memiliki 6 tugas, yaitu mengawasi pelaksanaan tugas dan wewenang KPK.
Memberikan izin atau tidak memberikan izin terhadap penyadapan, penggeledahan, dan atau penyitaan.
Menyusun dan menetapkan kode etik pimpinan dan pegawai KPK.
Menerima dan menindaklanjuti laporan dari masyarakat terkait adanya pelanggaran kode etik oleh pimpinan dan pegawai KPK.
Atau pelanggaran ketentuan dalam undang-undang.
Menyelenggarakan sidang untuk memeriksa adanya pelanggaran kode etik oleh pimpinan dan pegawai KPK.
Serta melakukan evaluasi kinerja pimpinan dan pegawai KPK secara berkala atau satu kali dalam setahun.
Itu sekilas mengenai tugas Dewan Pengawas, sudah cukup kuat nggak untuk bisa membuat KPK
Ini paling tidak kalau kata Anda bahan bakunya diragukan oleh publik.
Ini jadi ya kayak inilah apa namanya baking soda gitu lah supaya bisa.
Terlalu umum kalau saya lihat tadi ya, tayangan tentang kewenangan dan tugas.
Mungkin yang menjadi perbincangan di masyarakat, di publik adalah kewenangan penyadapan itu sekarang disunatkan.
Harus melalui izin mereka, nggak seperti dulu.
Itu yang titik kritis yang harus diremedi oleh KPK.
Menjelaskan kepada masyarakat bahwa kita juga punya proses atau metodologi yang memang bisa berjalan efektif.
Mas Bas, Anda lihat Dewan Pengawas ini dengan formula undang-undang yang baru.
Dengan komposisi pimpinan yang baru juga, ini akan menjadi rem atau menjadi gas dalam penindakan?
Dengan sendirinya rem ya.
Dan mereka juga saya kira dalam posisi yang tidak mudah.
Mereka bukan manusia setengah dewa.
Kalau kita bayangkan misalnya untuk minta izin penyadapan.
Aja bisa butuh waktu berapa lama.
Harus berkumpul dulu secara fisik. Nggak.
Bisa melalui apa namanya komunikasi yang.
Apa namanya, misalnya conference call seperti itu ya.
Jadi memang ya.
Meskipun orang-orang baik ini tetap akan menjadi rem. Anda lihat atau ada perspektif?
Saya tambahin sedikit, Mas Bas.
Jadi menurut saya misalnya dalam hal mengawasi proses penyadapan.
Itu asumsinya saja sudah keliru.
Jadi dianggap bahwa.

Itu bisa menyadap orang semau-maunya.
Oh, orang nggak ada hubungannya sama perkara disadap gitu.
itu yang menurut saya harus diluruskan
Yang menurut saya harus diluruskan.
di dalam kpk yang dalam proses penyadapan
Dalam proses penyadapan.
Itu penyidik meminta kepada pimpinan untuk menyadap nomor, bukan orang.

Lalu kemudian perkaranya apa?
Diputuskan oleh pimpinan KPK untuk disadap.
Siapa yang menyadap? Bukan penyidik.
Yang menyadap adalah bagian lain namanya informasi dan.

Adalah orang-orang teknis yang tidak tahu.
Tidak tahu perkaranya apa.
Dia cuma tahu adalah nomornya.
Direkam, lalu kemudian ditranskrip.
Nah, transkrip yang mentah itu dikasih lagi kepada pimpinan KPK untuk dibicarakan.
Lalu dari pimpinan KPK dikembalikan lagi kepada penyidik.
Jadi baru di situ.
Jadi nggak bisa dia sembarangan menyidik.
Dewan pengawas ada di variable mana nih?
Dewan pengawas baru dengan fungsi yang baru ada di variabel.
Dengan asumsi ini kemudian mestinya tidak diperlukan dewan pengawas.
Karena sudah mekanisme sudah ada.
Dan jangan lupa bahwa proses penyadapan di dalam KPK itu diaudit oleh Kominfo.
Itu jelas sekali ada aturan itu gitu.
Jadi kalau mau dibandingkan sama aparat penegak hukum yang lain.
Ada nggak yang mereka bisa sadap-sadap dengan aturan yang begitu rumit begitu?
Nah, ini kan yang tidak dijelaskan atau dikaburkan kepada publik.
Sehingga dikatakan penyadapannya sembarangan dan harus ada dewan pengawas.
Tapi yang problemnya gini kan, banyak aktivis anti korupsi, Bang Kohar dan juga Mas Arief.
Bahwa selama ini dianggap menjadi matahari kembar.
Ini yang bisa menghambat laju pemberantasan korupsi.
Kalau kita bicara soal person, itu potensi menghambat bukan pada orang.
Bukan pada person-person dewan pengawas yang sekarang.
Tetapi lebih kepada sistem.
Sistem agak direm kan.
Memang sengaja dengan adanya dewan pengawas kan tujuannya untuk sistem itu supaya.
Lebih bisa dipertanggungjawabkan.
Karena ada paling tidak bisik-bisik tudingan bahwa ada abuse of power.
Penggunaan kewenangan yang terlalu berlebihan.
Yang eksesif sehingga menimbulkan kecurigaan-kecurigaan.
Ada yang asal menyadap.
Meskipun ini tentu saja masih bisa diperdebatkan.
Tetapi sudahlah, karena undang-undang sudah muncul.
Perpu juga tidak kunjung ada.
Lalu MK kemudian sudah proses di membatalkan judicial.
Maka paling tidak.
Karena secara prosedur.
Perpu tidak kunjung ada.
Tidak kunjung ini. Tidak kunjung.
Karena dan.
Dan kemudian diputuskan memang tidak ada.
Akan sempat ada.
Bahkan yang mendukung Perpu kan sekarang juga anggota Dewan Pengawas.
Mak Samsudin Haris kan termasuk yang mendorong untuk mengeluarkan perpu.
Sekarang menjadi anggota dewan pengawas.
Yang pernah mendorong juga sekarang menjadi Menko Polhukam.
Pak Mahfud MD kan termasuk yang ikut juga mendorong.
Membawa beberapa tokoh ke istana untuk presiden mengeluarkan perpu.
Rumangsa Anda, aroma Anda lihat ini nggak, Mas Kohar?
Bukan semacam pelipur lara.
Ini kompensasi nggak dari presiden tidak akan mengeluarkan perpu?
Naga-naganya nih dengan komposisi dewan pengawasnya seperti ini.
Ya, Presiden tentu saja tetap berharap bahwa KPK ini punya tingkat kepercayaan yang tinggi.
Dan pada gilirannya nanti relasinya adalah.
Tingkat kepercayaan dan kepuasan publik terhadap presiden.
Kepuasan terhadap presiden sangat related dengan persepsi ya.
Persepsi masyarakat terhadap pemberantasan korupsi.
Dan persepsi masyarakat terhadap pemberantasan korupsi itu berhubungan erat dengan KPK.
Dan akibatnya kepercayaan terhadap Jokowi pun juga naik.
Jadi kenapa ketika ditanya oleh LSI, kenapa orang percaya terhadap Pak Jokowi, puas terhadap Pak Jokowi?
Karena Pak Jokowi ternyata on the right track terhadap KPK.
Itu Juli Agustus ya.
Nah, setelah itu.
Kita lihat ada undang-undang yang baru.
kita lihat ada undang undang yang baru
Kemudian publik mulai melihat ada kepercayaan yang tergerus di situ.
Nah, ini yang saya sebut.
Rasa percaya diri presiden makin tinggi.
Karena dia secara sistem, secara demokrasi dia sudah di backup oleh DPR.
Sudah di backup.
Sehingga dengan begitu ya civil society akan dicoba untuk ditenangkan dengan memilih anggota dewan pengawas yang integritasnya.
Kita akan lihat ke depannya bagaimana KPK ini akan berselancar di tengah keraguan dan ketidakpastian.
Katanya rumahnya tiangnya udah mulai dirayapin.
Tapi yang masih ragu-ragu juga.
Kalau saya masih punya kesempatan. Masih.
Mas Bas juga seperti itu, dia agak ragu-ragu.
Yang ragu-ragu juga pemerintah katanya mau ragu-ragu.
Ini ekspor benih lobster ini jadi diekspor apa enggak nih, apakah baik untuk sustainability?
Apa namanya, lobster kita atau tidak, kita akan bahas itu saja.
Kami akan segera kembali.